Ya pemirsa, kisah seorang gadis non-muslim yang memberangkatkan umroh asisten rumah tangga yang mengasuhnya sejak kecil menjadi viral.
Suasana haru terjadi saat Wine menyambut asisten rumah tangganya Banon Sriati di Bandara Juanda, Surabaya.
Yunita yang akrab disapa Wine datang ke Bandara Juanda Sidoarjo menjemput Banon Sriati yang pulang dari ibadah umroh di Tanah Suci Mekah.
Setelah 20 hari tak bertemu, Wine menyambut kedatangan Banon Sriati yang ia panggil Susiati, sekaligus mengantar pulang ke rumah Susiati di Desa Kemuning, Sidoarjo bersama keluarga besarnya.
Iya, kisah ini sempat menjadi viral di media sosial saat Wine memposting kebahagiaannya mengantar Susiati, pembantu rumah yang telah mengasuhnya selama 24 tahun untuk berangkat umroh November lalu.
Postingan ini telah mendapat like lebih dari 30.000.
Dan share lebih dari 9.000.
Pro kontra pun terjadi, banyak yang tak percaya saat Susiati diberangkatkan umroh gratis oleh anak asuhnya Wine yang berbeda agama.
Tak tanggung-tanggung, Susiati diberi paket umroh lengkap dengan harga yang cukup mahal.
Wine ingin Susiati menjalani ibadah umroh dengan nyaman.
Mengingat usia Susiati yang sudah 68 tahun dan perlu mendapat pelayanan ekstra.
Susiati ini kalau merawat.
Saya dan adik-adik itu kita rasa dia lautnya dengan tulus ya.
Nggak cuma segera merawat, kadang itu dia berusaha buat ngajarin kita suatu nilai moral.
Jadi nggak cuma mengasuh tapi juga mendidik.
Susiati pun tak menyangka ia mendapat hadiah berangkat umroh dari hasil tabungan anak yang ia asuh dari bayi dan sekarang bekerja sebagai ilustrator musik game indie.
Kayak ya di.
Kandhane iku mau tadi.
Esat Iqbal.
Tak kira bercanda.
Terus ya itu saya terus ngurus.
Terus saya tanya mama, tanya guama.
Gimana ini gitu, kok Cece punya uang kah? Ngono lho.
Kok umrohkan itu pakai uang sendiri, bukan dari mama, dari papa.

Sepulangnya dari Tanah Suci, Susiati akan tetap kembali bekerja di rumah wine.
Dan terus ingin berkumpul bersama keluarga Wine meski tenaganya tak lagi sama seperti 24 tahun lalu.
Iya, kisah yang sangat inspiratif ya pemirsa tentang Banun Priyati atau Sisyati ya.
Susiati yang akrab disapa Susiati ini bersama Wine.
Dan sekarang sudah hadir bersama kita di Good Morning.
Selamat pagi Ibu Yati, Susiati ya kalau Wine bilangnya ya, Susiati.
Kita panggil juga Susiati.
Suster Yati ya. Sus Yati, gimana kabarnya pulang dari umroh?
Ya baik-baik aja, kayak enak badan sih sakit.
Oh, gak enak badan ya, soalnya 20 hari di.
Hari di 9 hari di Madinah, 9 hari di Mekah.
Hari di Mekah, cuaca juga di sana kan lagi.
Di sana lain sama di itu. Lah saya kehujanan dari masjid, ya itu yang saya gara-gara sakit itu ya itu.
Batuk pilek berat sekali.
Tapi gimana kemarin pengalaman umroh? Ceritain sama kita dong, Susiati seperti apa?
Pengalaman umroh apa ya, ya cuma sholat tok ke masjid dari pagi 2.30.
Berangkat ke masjid, nah itu berjamaah, habis berjamaah kita yang perempuan ke perempuan, yang laki-laki ke laki-laki.
Ke masjidnya jamaah subuh.
Nah, habis subuh pulang lagi ke hotel makan. Nah, habis makan terus istirahat sebentar berapa jam, 8 ngumpul di lobi.
Dirapati mau ke mana gitu. Habis itu saya istirahat dulu sampai nanti duhur kalau nggak ada acara apa-apa.
Sampai sholat duhur lagi ke masjid lagi.
Habis itu saya makan lagi ke restoran.
Pokoknya di sana full ibadah begitu ya? Iya.
Ibadah. Habis itu saya kalau dari asar, asar, maghrib, isya saya nggak pulang di masjid.
Iya, soalnya saya capek bolak-balik jalan.
Bolak-balik jalan ke hotel, ya lebih baik di masjid.
Mumpung lah sambil beribadah sambil berdoa ya.
Saya berdoa di sana, saya ya berdoa ya sholat sunnah di sana nunggu sampai jam itu.
Tapi pernah terbayangkan nggak Susiati pada akhirnya bisa umroh gitu?
Saya nggak mungkin lah saya umroh, coba enggak tahu ini, tak kira ya bercanda sih.
Suruh ngurus paspor-paspor itu.
Terus kok beneran.
Baru beneran saya tanya mama, sama papa, sama nenek, katanya, oh iya saya bersyukur punya anak begitu.
Jadi saya pas toh, saya anu terus saya daftar.
Lebaran pulang saya daftar.
Terus akhirnya saya Lebaran pulang jarak berapa hari.
baru berapa hari
11 itu diberangkat umroh itu.
Nah, ini yang menarik adalah dari sekian banyak mimpi yang biasanya seorang anak mau lakukan untuk menghabiskan gaji pertama, kok kepikirannya mengumrohkan.
Sebenarnya yang utama itu karena saya sayang sama Susiati ya.
Di balik semua, walaupun memang kita dari berbeda agama, berbeda dari apa, struktur masyarakatnya juga beda.
Tapi karena kita sudah lama 24 tahun, jadi sudah dekat, terus sudah sayang juga.
Terus saya ingin.
Iya, sudah seperti nenek sendiri memang.
Saya ingin sekali impiannya Susiati itu tercapai.
Saya coba tanya-tanya apa ya cita-citanya yang masih belum kesampaian.
Terus ya saya tanya pelan-pelan, dia diungkit-ungkit.
Pertama kayak ada pingin apa?
Pertamanya diem-diem dulu ya, kayak ada apa gitu kali ya.
Terus aku tanya, udah punya paspor belum ya?
Terus ternyata nggak ada.
Ya udah coba aku suruh bikin paspor.
Terus society mulai tanya-tanya, loh kenapa, ngapain bikin paspor?
Mau dibawa ke luar negeri jalan-jalan, udah tua ini nggak usah dibawa ke luar negeri.
Awalnya sih aku ngomong kayak mau tak berangkatin haji.
Saya nggak percaya ini.
Namanya muncul ide untuk memberangkatkan akhirnya ya umroh atau ibadah ke Mekah itu.
Momennya apa tuh, Wine?
Sampai akhirnya, ah, kayaknya saya harus pakai nih.
Saya punya gaji pertama nih, saya mau kasih ini buat Susiati gitu.
Sebenarnya memang ada rencana dari dulu itu pengen memberikan buat Susiati berangkatin umroh.
Dia ibadah ke tanah suci.
Tapi kan dulu memang belum kerja.
Terus saya nggak mau minta dari orang tua karena saya ingin balas budi.
Terus kalau balas budi pakai duit orang tua kan saya nggak merasakan apa-apa ini, nggak kerja keras, nggak gimana.
Jadi kalau pakai duit sendiri saya pasti saya lebih puas, pasti saya lebih senang juga.
Terus akhirnya suatu hari itu saya lihat Susiati ini lagi sakit kakinya.
Terus saya itu langsung, wah gimana.
Ini kalau saya nunggu lebih lama lagi nanti kakinya tambah lama tambah sakit.
Terus udah nggak bisa jalan, udah susah nanti repot kalau mau pergi ke tanah suci.
Akhirnya saya langsung putusin, ya udah pokoknya saya terima gaji pertama langsung saya daftarin.
Sempat ngobrol dulu sama orang tua, sama keluarga di rumah rencananya Wine ini?
Pertama pokoknya saya tanya society-nya dulu mau atau enggak.
Kalau nggak mau kan sudah, buat apa saya ngomong ke orang tua.
Akhirnya setelah Susiatinya ngomong iya, baru saya tanya ke orang tua, minta izin, minta restu.
Nah, tanggapannya gimana tuh, Wine?
Papa pertamanya juga nggak nyangka kan, pikirnya bercanda.
Oh ya silahkan kalau nggak mampu silahkan.
Bahwa kan salah satu yang menjadi apa ya sorotan dari kita semua adalah karena ada perbedaan agama begitu ya.
Dari wine, dari keluarga wine dan juga dari society gitu.
Itu yang membuat kita akhirnya ingin tahu lebih dalam apakah perbedaan agama ini berpengaruh begitu atau nggak ada pengaruh apa-apa.
Kalau saya mau memberikan, saya memberikan saja untuk society gitu.
Atau ada ini nggak sih, ada pertimbangan tertentu nggak?
Nggak ada sih, karena kita dari dulu memang sudah hidup berdampingan.
Dari saya kecil juga pas dijaga sama Suciati.
Saya lihat Susiatinya sholat di sebelah saya.
Terus saya pergi ke gereja, pergi sekolah minggu juga diantar sama Susiati.
Belajar lagu-lagu anak-anak juga sama Susiatinya.
Jadi benar-benar kita tahu perbedaan itu ada, tapi kita nggak merasa bahwa itu adalah suatu batas.
Ya, tetap berdampingan lah ya untuk berkegiatan satu sama lain, menghormati satu sama lain.
Meskipun memang pro kontra kalau lihat di Facebook ataupun yang sekarang viral di mana-mana kan.
Ya, Wine juga cukup keras di situ ya, Wine.
Banyak sekali tanggapan-tanggapan yang macam-macam.
Itu tanggapannya gimana untuk menanggapi itu semua gimana tuh, Pak? Ya.
Masih banyak orang yang nggak percaya ya.
Masih banyak yang bilang kayak, oh ini settingan politik ini.
Waduh, gawat banget ya. Iya, padahal kan apa ya?
Saya share itu kan supaya teman-teman itu bisa melihat indahnya kebersamaan kita.
Kita memang berbeda.
Tapi kalau kita menyayangi ke satu sama lain kan apalah arti perbedaan itu.
Kita selalu hidup berdampingan kok.
Indonesia ini kan juga berbagai macam suku, ras, agama.
Tapi kita kan sama-sama semua orang Indonesia hidup berdampingan.
Setuju banget tuh.
Nah, kalau Susiati tadi kan kalau di paket berita barusan ya, Wayan tuh cerita.
Susiati tuh mengasuhnya bukan sekedar ngasuh tapi mendidik saya juga.
Bahkan mungkin waktunya selain dengan orang tua ya lebih dekat juga dengan Susiati ya.
Apa yang sering Susiati ajarkan, bicarakan sama
Nakal nggak sih waktu kecilnya gitu aja sih.
Buku-buku itu saya ceritain.
Saya kan ambil buku-buku.
Terus saya ceritain ke anak-anaknya.
Ini begini, begini, begini.
Jadi suka dia.
Dia suka cerita.
Cerita tentang buku kan ada.
Buku-buku untuk apa ya, untuk anak-anak kecil itu.
Anak TK itu.
Ya ada nasi kepal.
Nasi itu terus saya ceritain.
Ini begini, begini, begini.
Tadi dia suka.
Repot gak ngurus wine?
Kalau ngurus dua, enggak ada yang nakal.
Sekarang anak darah nakal.
Dulu waktu kecilnya ini nggak nakal dua-duanya.
Oh, itu dua kecilnya sama, anunya sama.
Cuma adiknya yang agak rewel.
Radikal nggak rela.
Nah, Sus, ini kan sekarang udah berangkat umroh ya, Sus ya.
Gitu. Ada yang ingin disampaikan nggak ke Wine bahwa mimpinya Susiati untuk pergi umroh bisa diwujudkan salah satunya lewat kemurahan hati dari seorang
Nanti saya berterima kasih.
Sangat berterima kasih.
Mudah-mudahan kamu nanti anu rezekimu berlimpah-limpah, kamu dapat ngumrohin aku.
Ya begitu aku.
Waktu datang dari.
Pesawat turun itu dia kan yang jemput juga.
Dari Wayne sendiri ada yang ingin disampaikan ke Susiati?
Sehat-sehat lah ya, mulai jaga makan.
Susiati sukanya makan gorengan, padahal udah kolesterol asam urat.
Iya, kalau makan saya ini cuma sedikit, dua kali satu hari.
Saya di situ enaknya apa?
Dari dulu itu sholat nggak terlarang.
Kan ada kadang-kadang dilarang toh.
Jadi kalau anu ya saya ajak waktu kecilnya ini ya saya ajak, saya beberkan sajadah lain.
Terus saya di sampingnya.
Ya diem dia.
Intinya semua kegiatan berjalan dengan lancar begitu ya, tanpa ada perbedaan apa pun ya.
Ya, pokoknya rukun lah, memang harus seperti itu ya Susiati dan juga Wayan yang kita lakukan sekarang.
Mamanya itu juga nggak peduli.
Mudah-mudahan sehat terus, Susiati.
Terima kasih, mudah-mudahan rezekinya juga lancar ya seperti yang tadi didoakan oleh Susiati.
Amin juga untuk semuanya.
Terima kasih juga atas inspirasinya ya, karena inspirasi itu susah dicarinya.
betul dan datangnya bisa dari mana aja

kalau kita mengingatnya baik
Tahu bahwa.

buatku rak nitrati ya

tapi langsung ke kont cul filtering